Untuk membantu proses evakuasi dan rehabilitasi pasca gempa dan tsunami di Sulawesi Tengah,
Polda Kaltim bersama Kodam 6 Mulawarman mengirimkan bantuan alat berat.
Alat berat ini merupakan bantuan dari salah satu perusahaan pertambangan yang ada di Kalimantan Timur.
Kapolresta Samarinda Kombes Pol Vendra Rivianto dan Dandim 0901 Samarinda.
Letkol Infantri M. Bahrodin melepaskan tali pengikat ponton ASL 89 yang ditarik kapal tunda Deni 10.
Di dermaga Pelabuhan Samarinda, Kalimantan Timur, Senin siang.
Pelepasan tali ini sebagai tanda keberangkatan 3 unit kapal yang mengangkut 14 unit alat berat.
Dari kota Samarinda menuju pelabuhan Pantaloan, Kota Palu, Sulawesi Tengah.
Alat berat ini nantinya untuk membantu proses evakuasi dan rehabilitasi pasca gempa dan tsunami yang melanda daerah tersebut.
Belasan alat berat tersebut.
Antaranya adalah eskavator, bulldozer, dump truck, dan kendaraan double gardan.
Bergantung dari permintaan Satgas Bencana yang ada di sana.
Nanti kita juga terus kawal dan terus monitoring itu.
Karena kita ada satgasnya sendiri di sini dan bisa terkonek.
Keperluan evakuasi, Pak, ya?
Salah satunya bisa evakuasi, bisa juga untuk mencari saudara-saudara kita, korban-korban atau ya jenazah-jenazah yang Jumlah alat.
Sementara itu, perwakilan perusahaan yang meminjamkan.
Alat berat mengaku bahwa peminjaman 14 unit alat berat tersebut merupakan komitmen perusahaan terhadap kepentingan negara.
Di Lombok kita harus mandiri.
Tidak bisa ketergantungan dengan Satgas.
Jadi kayak kalau perlu kita harus memang tanpa ada bantuan dari lain-lain kita bergerak sendiri.
Selain alat berat, bantuan logistik bagi korban gempa tsunami Sulteng juga diberangkatkan menggunakan kapal negara Miang Besar.
Dari Pelabuhan Navigasi Kota Samarinda, Suryatman, Samarinda.